Dalam beberapa pembahasan RUU, DPR cenderung melakukannya secara diam-diam.
Forum Masyarakat Peduli Parlemen Indonesia atau Formapi menilai
Hal itu merupakan siasat dari DPR yang tidak ingin melibatkan publik dalam pembahasan undang-undang.
Jadi saya kira ini siasat DPR yang memang pada dasarnya.
Atau punya kecenderungan kuat tidak ingin melibatkan publik seluas-luasnya.
Dalam setiap proses pembahasan RUU yang mereka lakukan.
Apalagi kita tahu betul untuk RUU tertentu.
Di mana RUU itu direvisi hanya untuk memenuhi selera atau keinginan.
Dari pembuat RUU, dari partai politik, dari elit, dari penguasa gitu ya.
Untuk RUU RUU seperti ini saya kira memang DPR punya kepentingan.
Agar suara publik itu tidak justru menjadi penghambat.
Apa yang ingin mereka akomodasi dalam RUU yang sedang dibahas.
Dan itu yang saya kira terjadi pada revisi Undang-Undang MK.
Jika melihat apa yang akan diubah dalam Undang-Undang MK.
Kita tahu betul bahwa yang punya kebutuhan.
Dengan perubahan-perubahan yang dilakukan oleh DPR.
Dalam revisi Undang-Undang MK itu.
Ya elit, ya partai politik, ya anggota DPR, ya mungkin penguasa gitu ya.
Jadi ini bukan keinginan publik atau bukan kebutuhan publik tepatnya.
Karena bukan kebutuhan publik dan semata keinginan.